Ya ampun.
Gimana ya caranya gue nagih janji gue ke Elsa?
Gara-gara mikirin itu gak bisa tidur gue.
Apa gue telepon aja kali ya?
Tapi sekarang dia udah pegang handphone belum ya?
Terus nomor yang lama masih aktif nggak ya?
Untuk besuk dia lagi deh.
Ya Allah, kesian banget Catherine.
Tidur.
Iya enggak, ini sebentar lagi udah mau jalan.
Oh gitu, aku langsung ke bengkel aja ya.
Oke, di sana ada orang yang nungguin kan?
Iya, sebentar lagi udah mau jalan kok. Ya, oke.
Andin, loh kok bawa tas?
Ini mah, aku mau ngecek mobilnya Nino.
Bareng sama orang kepercayaannya Angga.
Kamu mau ngapain ikutan ngecek mobil?
I mean, you involve terlalu jauh.
Tapi aku harus, Ma.
Wajar nggak sih?
Kalau saya ini sungguh penasaran.
Dengan kasus kecelakaan yang dialami oleh Ibu Andin kemarin.
Kalau menurut saya wajar, Pak.
Karena Pak Amar penuh dengan tanda tanya.
Dan ingin menjawab semua tanda tanya yang ada dalam benak Bapak.
Karena saya merasa ada hal yang janggal di sini.
Atas kejadian tersebut.
Sekalipun Ibu Andin.
Tidak mengizinkan saya.
Untuk mencari tahu.
Atau membantunya dia.
Jadi Pak, kita saat ini langsung menuju ke lokasi.
Kecelakaan mobil Pak Nino kalau begitu.
Beruntungnya Pak Komandan sudah memberikan lampu hijau untuk kita.
Mobil yang ditumpangin oleh Ibu Andin.
Ya, kalau semuanya untuk kepentingan dari penyelidikan.
Dan untuk mengetahui semua kebenarannya, Pak.
Sa. Ini kan hari Minggu.
Wah, ramai sekali masakannya. Ada nasi kuning, lauk pauknya. Aduh, enak sekali loh ini.
Sa, ini kamu yang masak?
Banyak amat. Ada acara apa ini? Ini siapa yang masak?
Enak banget ya. Ini susah loh bikinnya, ya kan? Ini menu-menu ini kan resepnya macam-macam.
Tadi aku ngeliat di kulkas banyak bahan makanan, jadi aku langsung bikin ini semua.
Ya ampun, kamu tuh bangun jam.
Berapa sih jam segini udah selesai semua?
Subuh tadi.
Pantes pas bangun gak ada ternyata.
Nyiapin beginian.
Ya abisnya aku kangen banget sih selama di lapas tuh aku selalu pengen sarapan tuh kayak gini.
Jadi setelah bebas aku langsung masak sendiri. Walaupun aku ngeliat resepnya di internet.
Ya semoga enak ya.
Kapan nyicipin?
Nino dulu. Nino dulu dong, suaminya dulu yang coba.
Ma, ma, duduk dulu.
Oh, mama di situ.
Duduknya. Ya kalau gitu silakan. Masing-masing. Mau cobain dulu.
Nasi kuning, tempe orek.
Ini nih masaknya susah.
Detik-detik.
Ini pasti enak nih. Oreknya.
Tomat nggak usah.
Oh iya, sebentar. Aku ada satu menu lagi.
Tara, ini dia.
Aduh, ya ampun.
Gimana ya caranya gue nagih janji gue ke Elsa?
Gara-gara mikirin itu gak bisa tidur gue.
Apa gue telepon aja kali ya?
Tapi sekarang dia udah pegang handphone belum ya?
Terus nomor yang lama masih aktif nggak ya?
Tapi ini aku jadi inget.
Dulu waktu camping.
Eh, tahu-taunya dia nggak mau.
Malah maunya katanya.
Ya udah deh ikutin akhirnya.
Suasana lagi enak begini, tiba-tiba nama Reina disebut-sebut lagi.
Siapa ya? Kok nggak ada?
Angkat aja, siapa tahu.
Tapi ini nggak ada namanya.
Ya kalau seandainya beneran Andin.
Sekalian video call ya.
Kok gak diangkat?
Ya siapa tahu kalau bukan dari Andin.
Mungkin ada teman teman kamu yang baru tahu kalau kamu udah keluar dari lapas.
Dulu sebelum di penjara.
Dan masih pegang nomor ini.
Gue pernah hapus beberapa nomor di phonebook gue.
Jadi mungkin aja ini nomor yang pernah gue hapus.
Ternyata nomornya masih aktif.
tapi kenapa gak diangkat angkat ya
gue tunggu aja

Aja.
Yang gue kangenin Elsa.
Tapi kenapa malah Nino yang jawab?
Gue samperin ke rumah Nino aja.
Lo harus tepatin janji lo, Sa.
Ketika lo keluar dari lapas.
Lo harus bersama gue.
Pas denger suara aku tiba-tiba dimatiin.
Kamu gak dengar suara apa pun?
Kan nomor kamu juga baru hidup kan?
Siapa tahu tuh teman-teman kamu yang penasaran kali ya.
Atau baru tahu kabarnya kamu terus pengen hubungin.
Enggak, masalahnya nggak mungkin juga teman aku iseng nelfon kayak gitu.
Ya, temen yang udah lama gak ketemu kali.
Ya, hari pertama.
Kangen gak sih, Ma?
Kalau seandainya satu hari nanti.
Kita sarapan pagi, ada Rena juga.
Seru kali.
Iya sih, Mama juga kangen juga.
Ya, kalau bisa dia.